Sepuluh tahun reformasi tidak hanya jadi ajang transisi presidensi, tapi juga tonggak transformasi demokrasi.
Kami akan ajak Anda untuk bernostalgia mengingat masa transisi penting bukan beberapa tahun ya, 20 tahun yang lalu.
Sekaligus melihat bagaimana perjalanan demokrasi Indonesia di masa reformasi ini.
Apa plus dan minusnya? Apakah ini sesuai dengan semangat dan cita-cita impian orang-orang yang telah menorehkan atau memutuskan?
Bagaimana reformasi ini diciptakan dan digulirkan.
Malam hari ini kita sudah kedatangan Pak Indria Samego, mantan staf khusus Presiden B.J. Habibie.
Bidang Polkam yang akan saya ajak atau kuliti untuk bercerita bagaimana momen-momen penting 20 tahun lalu.
Terima kasih Pak Indria sudah datang.
Kemudian ada Mbak Wiwi atau Mbak Siti Zuhro, saya saking sudah lamanya nggak ketemu Mbak Wiwi, ini Siti Zuhro, peneliti politik senior di LIPI.
Terima kasih Mbak Wiwi sudah datang.
selamat malam mas
Agak ini karena 20 tahun reformasi ini dua orang yang di samping saya ini orang-orang yang punya peran penting.
Atau paling tidak menjadi saksi bagaimana proses reformasi itu berjalan.
Mungkin generasi saya waktu itu masih kelas 4 sampai 5 SD waktu Presiden Habibie naik jadi presiden.
Pasti sudah lahir ya?
Saya nggak muda-muda amat gitu. Cuma kelihatannya awet muda aja Mbak Wiwi.
Tapi saya mau tanya ke Pak Indria, 20 tahun yang lalu ketika Presiden Habibie naik.
Kita tidak bicara bagaimana.
Proses transisi Pak Habibie naik menjadi presiden, kenapa Presiden Soeharto mau mundur.
Tapi yang kita bicara kenapa orang yang bernama Presiden B.J. Habibie.
Begitu nekat, begitu berani memutuskan membuka keran kebebasan, keran demokrasi.
Sesuatu yang sangat ekstrim dibanding 30 tahun.
Sesuatu yang mungkin Mbak Wiwi aja mungkin waktu itu nggak bisa membayangkan kalau ini segitu ekstrim.
Ceritanya apa yang bisa Anda ceritakan, Pak Indrianto?
Saya kira itu menunjukkan bahwa.
Pak Habibie ini seorang yang mau belajar, mau mendengar.
Masukan masukan dari berbagai macam penjuru.
Karena kalau kita lihat Pak Habibie itu berapa kali sering mengatakan.
Guru politik saya adalah Profesor Soeharto.
Karena gurunya Profesor Soeharto, maka di benak kita semua menganggap Pak Habibie ini sangat Soehartois.
Akan melanjutkan apa yang kemudian dilakukan oleh Pak Harto.
Termasuk juga kami pernah dimarahi di.
Binagraha, saya dengan Pak Mokhtar Pabutingi itu.
Melaporkan hasil penelitian kami di depan Pak Habibie, Pak Habibie marah.
Saya pikir Pak Habibie akan marah terus pada kami karena dianggapnya kami terlalu kritis terhadap Orde Baru.
Menafikan apa yang sudah diletakkan oleh Orde Baru itu.
Tapi ternyata Pak Habibie orang yang mau mendengar, mau belajar.
Dia seorang yang tadinya menganggap ilmu sosial nggak penting.
Yang penting itu ilmu pesawat terbang.
Ternyata dia mau belajar.
Juga menghargai kami-kami yang melakukan kajian-kajian kritis tentang perubahan.
Dari satu yang pasti bahwa Pak Habibie setelah menjadi presiden.
Dia tentu saja membutuhkan berbagai macam trik trik untuk memperkuat legitimasinya.
Legitimasi politik jelas lemah karena dia bukan tentara.
Dia wakil presiden, tetapi banyak orang mengatakan ini seharusnya mundur semuanya, dua-duanya.
Jadi legitimasi politik ya Pak Habibie itu lemah.
Buktinya selama 17 bulan kekuasaan Pak Habibie itu kita sering dihadapkan pada demonstrasi dan segala macam tuntutan-tuntutan.
Yang nadanya mendelegitimasi kekuasaan wakil presiden yang naik jadi presiden.
Nah, karena lemah itu maka dia membutuhkan sumber daya politik lain.
Yang sifatnya bisa mengkompensasi kelemahan itu.
Apa itu? Ya, banyak dari kami yang mengajukan supaya ada langkah-langkah strategis.
Yang bisa dianggap sebagai ini loh.
Bahwa Pak Habibie benar-benar seorang presiden yang bisa menarik garis pemisah dengan Soeharto.
Pertanyaan publik, Pak Indria.
Tadi Pak Henry mengatakan bahwa guru politiknya atau profesor politiknya Pak Habibie adalah Soeharto.
Akan sangat mudah kita mengatakan bahwa Pak Habibie akan melanjutkan apa yang dikatakan Soeharto.
Atau mungkin entah bisikan Anda atau momentum apa yang kemudian membuat Pak Habibie.
Oke, saya akan melakukan 180 derajat berbeda dengan apa yang dilakukan oleh profesor politik saya.
Tapi dijawabnya di segmen berikutnya. Kami akan segera kembali dengan cerita Indria Samego usai jeda berikut ini.

Demokrasi. Tapi momentumnya apa yang kemudian membuat Pak Habibie quote unquote itu nekat gitu? Selain dia ingin melakukan atau dia ingin menutupi kekurangan legitimasi politiknya yang tidak dipunyai Pak Harto waktu itu. Ya, momentumnya banyak yang dilakukan oleh Pak Habibie, berusaha ditujukan untuk mengkompensasi tadi kelemahan-kelemahan yang secara politik Pak Habibie itu kurang mendapat dukungan.
Tapi secara hukum itu sah dia naik menjadi presiden ya karena Presiden Soeharto mundur.
Ya, itu kan persyaratan konstitusi.
Jadi banyak terobosan-terobosan bersifat legal yang dilakukan Pak Habibie ditujukan untuk menciptakan citra.

Bahwa Pak Habibie seorang yang berbeda dari Pak Harto itu.
Misalnya dia melakukan membuat kebijakan yang membebaskan tahanan politik.
Zaman Pak Harto banyak tahanan politik.
AM Fatwa, termasuk Pak Nas gitu.
Pak Habibie bebaskan semua.
Pak Nas seorang pendiri founding fathers dari Tentara Nasional Indonesia kok sampai sekian puluh tahun tidak dihargai.
Pak Habibie.
Untuk Pak Indria.
Fokuskan untuk masalah bagaimana keran kebebasan dan juga demokrasi serta kepemiluan.
Ini kan juga ekstrim sekali.
Pak Habibie kemudian membuat pemilu dipercepat.
Membuka keran kebebasan.
Partai politik berkembang bak air bah gitu.
Apa yang kemudian ada di pikiran Pak Habibie sehingga harus mengakomodasi atau membuat keputusan se.
Ya orang bilang sih sekarang seliberal itu mungkin.
Iya, kalau mau membaca agak panjang itu ada bukunya Demokrasi.
Reformasi di bawah pimpinan Pak Habibie itu.
Di situ didorong agar kita melakukan berbagai macam perubahan-perubahan itu.
Untuk menunjukkan bahwa Pak Habibie menjalankan apa yang diharapkan oleh masyarakat itu.
Ini sesuatu yang juga tidak pernah terjadi sebelumnya.
Belakangan pemilu yang dimajukan.
Ya kalau Pak Habibie mau kan 2000.
Tapi dia bilang, oh enggak, harus demokratis pemilu 99.
Maka ini kemudian mendapatkan banyak apresiasi dari publik.
Termasuk juga membebaskan Timor Timur.
Mau apa Timor Timur itu.
Yang menimbulkan reaksi yang kontroversial di dalam publik politik kita.
Karena ada yang setuju, ada yang tidak setuju.
Jadi banyak hal-hal yang memang tidak sekejap.
Selama 17 bulan Pak Habibie di istana itu.
Dia melakukan sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh.
Anda ini bagian yang gas atau ngerem itu Pak Indria?
Saya sebetulnya tidak ngegas terus.
Tapi juga tidak ngerem terus.
Sebagai orang yang masih merasa bahwa saya masuk ke sana.
Dengan wartawan.
Tapi pergulatannya ada nggak Pak Indri waktu itu?
Maksudnya Pak Habibie ada orang-orang yang kemudian ya sudah Pak Habibie lanjutkan saja.
Sampai pemilu yang memang betul betul pada waktunya.
Kenapa harus pemilu dipercepat?
Jangan buka keran partai politik terlalu banyak.
Sehingga mungkin saja akan.
Justru itu di luar.
Justru di luar lingkaran istana.
Entah Merdeka Selatan atau Merdeka Utara.
Justru kawan-kawan saya sendiri.
Saya mau sebut saja ada seorang ahli politik yang mengatakan.
Maka kepartean seperti sekarang.
Seolah olah liberal betul.
Dan sekarang banyak orang bicara mahalnya.
Jadi justru di luar.
Tapi di dalam lingkaran itu.
Kalau ini enaknya birokrasi yang agak masih feodal gitu.
Enaknya apa kata Pak Habibie orang ikut semua gitu. Tapi.
Dan Anda cukup mempengaruhi satu orang kemudian jalan.
Saya merasakan itu.
Dalam satu pertemuan ulang tahun Pak Habibie.
Di rumah itu ditanyakan apa kesan-kesan terhadap presiden.
Saya sampaikan sesuatu yang mungkin teman teman yang lain nggak berani.
Tapi saya.
Apa waktu itu Pak Indri?
Bapak kan sekarang orang nomor satu.
Bapak mestinya nggak perlu cium tangan kalau ketemu Pak Harto.
Mana ada orang yang berani.
Meskipun kondisi faktualnya sejak menjadi presiden tidak pernah ketemu Pak Harto lagi kan?
Apa namanya, tidak pernah ketemu Pak Harto.
Karena memang ada persoalan-persoalan yang membuat barrier antara Pak Habibie dengan Pak Harto itu.
Tapi Pak Habibie tidak marah pada saya dan juga tidak mengatakan apa yang dia lakukan selama ini pada Pak Harto.
Saya akan melakukan sesuai dengan apa yang.
Kita bicara terus soal kepemiluan sistem politik dan demokrasi gitu.
Apa yang diputuskan Pak Habibie itu lebih karena pergulatan atau pemikiran dia sendiri bersama Pak Indra dan kawan-kawan di lingkungan istana kepresidenan.
Atau memang ini merupakan wujud dari tekanan semangat reformasi dari dalam negeri, atau justru memang semacam resep dari luar negeri juga?
Kalau kita bicara resep ekonomi kan ada resep IMF.
Apakah ini juga menjadi resep yang kemudian harus sebagai kompensasi?
Bahwa esensinya Pak Habibie membuka telinga.
Tidak bisa klaim bahwa itu dari seseorang atau dari kelompok, dari elit, dari lingkaran satu, lingkaran dua saja.
Tapi juga dari dunia.
Tapi itu keputusan yang berani.
Keputusan yang berani.
Mbak Wiwi, Anda lihatnya gimana? Kalau kita lihat 20 tahun yang lalu Pak Habibie membuat sebuah keputusan yang dikatakan Pak Indria tadi keputusan yang berani.
Terutama di bidang kebebasan dan demokrasi, sistem pemilu dan sistem politik kita.
Kita harus memahami roh dari gerakan reformasi tahun 98.
Gerakan reformasi 98 itu rohnya jelas.
Yaitu memberantas kolusi, nepotisme, dan korupsi.
Dan itu yang diharapkan.
Karena itu yang diharapkan, mau tidak mau asumsinya adalah kita harus mengadopsi sistem demokrasi.
Pak Habibie tentunya alumni juga dari Jerman gitu ya.
Dan desakan atau pressure dari publik, dari masyarakat luas adalah perubahan.
Ada kepemimpinan baru yang mengadopsi betul-betul bagaimana pemerintahan yang lebih terbuka, lebih demokratis.
Itu bisa dilakukan, dilaksanakan.
Karena waktu itu dianggap bahwa nepotisme, kolutisme, korupsi luar biasa.
Dan tidak ter ini ya, tidak ter.
Akses.

yang ikut dalam keputusan
dan kemudian ada yang ikut dalam keputusan
Sehingga demokrasi.

dan kemudian ada yang ikut dalam keputusan

jadi ini juga berarti yang terakhir adalah keputusan yang tidak terlalu ada di dalam keputusan
dan kemudian ada yang ikut dalam keputusan
yang dipercayai adalah lokalitas dengan pemilu
Nah, ini yang mengubah secara fundamental gitu ya ketatanegaraan kita.
Jadi Anda lihat ini siapa pun presidennya akan melakukan hal yang sama dengan Pak Habibie.
Atau memang ini Anda lihat?
karena presidennya kuat
Yang dimintai adalah memang bagaimana memberantas KKN tadi itu.
Dengan mengadopsi sistem yang tidak authoritarian.
Lah, sistem yang tidak otoritarian, sistem apalagi kalau tidak demokrasi.
Meskipun tidak ada jaminan ya Mas ya.
Bahwa sistem demokrasi itu segalanya.
Dari pengamatan Anda, Mbak Wiwi, keputusan dari Presiden Habibie yang membuka keran partai politik, mempercepat pemilu, akhirnya menetapkan atau desentralisasi, menaruh fondasi desentralisasi gitu ya.
Menurut Anda ini keputusan yang jauh melampaui apa yang kemudian menjadi tuntutan masyarakat, atau menurut Anda justru malah banyak yang kurang, banyak yang tidak terserap aspirasi?
Dengan sistem demokrasi itu mau tidak mau membuka kanal kanal lain. Contoh tadi itu yang disebutkan kebijakan desentralisasi dan otonomi daerah.
Itu hampir pasti sulit untuk diaplikasikan di rezim sebelumnya. Jadi kalau sudah demokrasi, mau tidak mau lalu memberikan peluang daerah-daerah juga memiliki gitu ya.
Otoritas atau katakan apa ya, semacam juga apa ya, apa yang menjadi haknya.
Kepingin gitu ya, ikut mengelola. Itu daerah-daerah seperti itu.
Dan kesempatan itu bisa dilakukan di eranya Pak Habibie. Ya, Pak Habibie itu bukan orang asli Jawa kan gitu ya.
Dan pressure untuk melaksanakan desentralisasi dan otonomi daerah itu kebanyakan memang bukan dari daerah-daerah non Jawa.
Jawa, justru tokoh-tokoh yang luar Jawa.
Karena kuenya harus dibagi gitu ya.
Perumusnya juga ternyata juga nyaris tidak ada Jawanya ya.
Dari tim 11 kalau tidak salah yang merumuskan.
jadi itu yang menjadi haknya
Ini menunjukkan bahwa ada pressure yang luar biasa.
Seketika ketika demokrasi diumumkan, diokekan di Indonesia.
Lalu mendoronglah yang terjadinya desentralisasi.
Dampak 48 partai politik yang ikut pemilu.
Dampak dari tapol yang bebas.
Dampak dari pers yang bebas.
Bagi demokrasi Indonesia atas keputusan Presiden Habibie waktu itu.
Apa yang Anda lihat legasinya paling bisa paling terasa gitu dari keputusan politik yang berani tadi?
Pak Habibie ya di saatnya memang melakukan terobosan yang out of the box gitu ya.
Berpikir out of the box yang fundamental menurut saya.
Luar biasa lah.
Tidak tanggung tanggung memberikan kebebasan pers yang luar biasa.
Dan katakan juga memungkinkan gitu ya.
Diaplikasikannya otonomi daerah.
Yang itu sebetulnya kalau kita mengacu kepada negara kesatuan Republik Indonesia.
Bagaimanapun juga unitary state itu tidak mengenal pembagian wilayah.
Oleh karena itu.
Ini yang membuat praktek otonomi daerah kan belum sepenuh hati.
Karena satu sisi kita ini NKRI.
Sisi yang lain dibahasakan dalam satu pasal di konstitusi kita.
Itu adalah otonomi seluas-luasnya.
Itu basa basi menurut saya.
Karena otonomi seluas luasnya itu federal.
Nah, ini yang menurut saya mungkin kita kembali ke ini ya.
Tidak hanya kultur tapi filosofi teks dan konteks ya.
Kita bernegara berbangsa.
Bahwa seharusnya memang Indonesia dikelola dengan cara Indonesia.
Jadi tidak bisa.
Termasuk dengan multi partai, puluhan partai politik yang ada.
Sistem multi partai baru.
Masyarakat harus lebih yang tadinya mungkin 1 menit 2 menit ada di TPS.
Jadi harus menghabiskan 5 sampai 10 menit.
Sistem multi partai banyak itu apakah juga kompatibel dengan praktek atau penguatan sistem presidensial kita?
Di mana mekanisme check and balances bisa jalan.
Jadi menurut saya sistem presidensial nanti mungkin Mas Indra.
Bisa nambahin gitu ya.
Bahwa penguatan itu mensyaratkan gitu ya.
Sistem multi partai yang sederhana.
Yang tidak banyak sekali.
Karena nanti fraksinya luar biasa di DPR.
Apa yang terjadi?
Akhirnya tidak terukur gitu loh. Lah.
Kita harapkan ada kontestasi kompetisi yang terukur.
Dengan sistem multi partai yang ramping.
Itu jadi salah satu legacy dari Presiden Habibie tadi ya.
Tapi Pak Indri ya.
Kan harusnya Pak Habibie bisa menyelenggarakan pemilu 2002 atau 2003. 2002.
Apa yang kemudian membuat dia mau akhirnya kemudian mempercepat pemilu itu?
Dan ini kan kalau kita lihat Pak Habibie kan ya pasti juga tidak hanya seorang presiden.
Tapi juga seorang politisi.
Dia harus menghitung dong.
Apakah dengan saya membuka keran seluas luasnya itu akan menguntungkan posisi politik saya atau tidak?
Itu kan juga harus dikalkulasikan.
Apa yang kemudian kalkulasi kalkulasi, perdebatan perdebatan.
Apa yang terjadi waktu itu di istana kepresidenan?
Sehingga keputusan yang tadi.
Kita jawab di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut.
Sebelum kita bicara mengenai ya pemilu demokrasi di zaman now gitu, Mbak.
Saya masih penasaran gitu.
Ini kan Pak Habibie harusnya menyelenggarakan pemilu bisa jadi presiden sampai tahun 2000.
Sampai pemilu berlangsung.
Kenapa kemudian dipercepat sebagai seorang politisi?
Apakah dia tidak mengkalkulasikan keputusan berani yang dia buat?
Membuka keran partai politik.
Itu bisa saja.
Yang pada akhirnya terbukti.
Itu merugikan dia secara politik gitu, Pak Indria. Perdebatan.
Pergulatannya apa yang terjadi?
Pergulatannya tentu saja tidak sederhana.
Jadi ada kawan-kawan yang mengatakan Pak Habibie itu it is your right untuk melanjutkan sampai 2002.
Hak wakil presiden yang diangkat jadi presiden baru pemilu 2002 setelah 97 kan.
Jadi Pak Habibie punya dasar legal konstitusional.
Kalau dia mau.
Kalau dia mau.
Jadi ada pembisiknya begitu.
Tetapi Pak Habibie sendiri mengatakan ya kalau rakyat maunya yang lain dimajukan.
Karena menganggap DPR DPR yang ada sekarang.
Waktu itu dua partai satu Golkar itu.
Dianggapnya tidak mencerminkan representasi kedaulatan rakyat.
Itu partai apa?
Ya penggembira saja.
Karena Golkar sesungguhnya adalah partainya pemerintah.
Bahkan Pak Habibie mengakui itu.
Pak Bim mengakui sehingga kalau begitu kita buka saja.
Keran partai baru dibuka kemudian pemilu diadakan.
Secepatnya untuk menampung aspirasi masyarakat.
Waktu itu ada tesis yang cukup kuat di antara kita bahwa kalau partainya.
Mencerminkan kepentingan rakyat.
Pilihan banyak, maka negeri ini akan lebih baik.
Ternyata sampai detik ini kan kita rame terus.
Ya, tapi tidak perlu kita tangisi.
Itu kita sudah terjadi.
Jadi yang mendorong Pak Habibie ini adalah bahwa kawan-kawan dekatnya juga banyak yang memberikan.
Masukan positif supaya dibuka saja.
Yang lebih penting dari sisi Habibie-nya menurut bacaan saya.
Jadi dia tidak punya background sebagai politisi.
Sehingga dia seorang engineer.
Pesawat perekayasa pesawat terbang.
Jadi kalaupun politik dia hanya lihat politik di Jerman.
Sampai saya pada satu saat juga saya bilang, Pak, politik Indonesia itu beda dengan politik Jerman.
Ya makanya dia hire Anda untuk membisiki masalah politik, Pak Henry ya.
Itu tidak diperhitungkan.
Bahwa ini akan merugikan dia sebenarnya.
Ya, dia perhitungkan.
Tetapi kalau rakyat menghendaki itu seperti yang dia katakan.
Rakyat menghendaki itu, MPR sebagai lembaga perwakilan rakyat yang tertinggi mengatakan Pak Habibie dalam pertanggung jawabannya kalah.
Nah, itu sesuatu yang tidak ada di kalangan elit-elit politik yang lain untuk mengatakan saya berhenti gitu kan. Itu resiko yang
Yang ada saya berjuang terus.
Itu yang bedanya Pak Habibie dengan.
dua puluh tahun sekarang
Tahun dari tahun itu Pak, Anda membisiki Pak Habibie.
Anda merasa banyak yang Anda sesali dengan keputusan keputusan politik yang berani ketika itu, kalau kata Mbak Wiwi ya mungkin agak lebih maju dari apa yang kemudian diaspirasikan atau dibayangkan banyak orang waktu itu.
Demi kepentingan bangsa.
Demi kepentingan masyarakat.
Bukan kepentingan pribadi.
oke bukan kepentingan pribadi
Jadi banyak hal-hal yang saya bilang sebetulnya saya rugi misalnya.
Fraksi ABRI nggak ada lagi karena saya dulu penasehat fraksi ABRI.
Tapi karena demi kepentingan bangsa, maka DPR itu harusnya elected people.
Ya, jadi saya ikhlaskan, memang harus begitu.
Nah, Pak Habibie kira-kira sama dengan yang saya pikirkan bahwa kita harus memikirkan.
Mengedepankan kepentingan bangsa, negara dibandingkan kepentingan pribadi.
Itulah yang dilakukan Pak Habibie.
Ya, dan saya kira kalau menyesal tidak perlu menyesali.
Tetapi di dalam tesis-tesis tentang changes, perubahan.
Itu ada perubahan yang sifatnya linear.
Indonesia ini kok kayaknya siklus.
Siklusnya itu berarti ada sialnya.

Jadi kata orang Jawa itu cokro manggilingan.
Seperti roda berputar, kadang di bawah.
Kadang di atas, nanti turun lagi.
Nah, sekarang ini Mbak Wiwi ada di bawah atau di atas?
Tahun kemudian.
Kita bicara mengenai sistem pemilu dan sistem politik.
Demokrasi begitu hingar bingar, begitu terbuka.
Apakah ini yang diharapkan oleh Pak Indria?
Waktu itu atau Anda juga yang kemudian menulis banyak penelitian penelitian soal itu?
Jadi kalau secara umum memang ada kehendak untuk kita melompat gitu ya.
Jadi kita say goodbye dengan sistem otoritarian, kita membenahi negara ini dengan sistem yang demokratis.
Yang transparan, yang akuntabel kan gitu. Partisipasi masyarakat dikedepankan melalui pemilu yang partisipatoris.
Demokrasinya tidak representatif tapi demokrasi yang partisipatoris kan seperti itu.
Jadi semua itu adalah untuk melompat sebetulnya.
Tapi kita lupa gitu ya, kita tidak membenahi substansi, values-nya.
Yang kita benahi baru desain desain bagaimana desain pemilunya.
Desainnya banyak kemajuan, banyak inovasi.
Oh, luar biasa.
Kreativitasnya luar biasa.
Pilkada yang tidak langsung menjadi langsung, dari langsung menjadi serentak. Gitu.
Dari pemilu yang tidak langsung menjadi sekarang langsung dan serentak.
Bagus dong, Mbak Wiwi, ada perkembangan, ada inovasi.
Lupa dengan values tadi itu.
Jadi substansi itu yang harus diutamakan juga.
Apa indikasi bahwa values-nya, bahwa prosedurnya oke, baik, inovatif, substance-nya no?
Apa? Apa yang terjadi?
Demokrasinya prosedural, tidak substantif.
Jadi kalau substantif itu naik kelas kita.
Apakah ini bagian dari dosa Pak Indri dan kawan-kawan dulu?
Mempercepat, kemudian membuat lompatannya begitu tinggi.
Dia kan harus step by step. Karena kita punya presiden.
Alumni Jerman waktu itu.
Demokrasinya demokrasi Jerman.
Tapi Anda lihat harusnya memang apa yang dilakukan Pak Indria dan Pak Habibie waktu itu.
Pak Habibie dan Pak Indria ya.
Itu sudah tepat.
Atau memang harusnya ya jalankannya step by
Sehingga kita lebih values-nya lebih.
Sepakat dengan demokrasi itu.
Jadi jangan katakan kita tidak sepakat.
Tapi demokrasi yang kita harus terapkan itu bukan demokrasinya Jerman.
Bukan demokrasinya Amerika juga.
Bukan demokrasinya Australia juga.
Tapi demokrasi Indonesia.
Demokrasi yang mengacu pada Pancasila.
Ketuhanan yang Maha Esanya muncul.
Kemanusiaan yang adil dan beradabnya muncul.
Itu values ya. Itu tercermin nggak dalam kemudian kontestasi politik?
Keadaban itu tidak ikut gitu loh.
Nilai-nilai keadaban, kesantunan.
Kontestasi itu kan tidak boleh menghalalkan semua cara, Mas Budi.
Kontestasi kompetisi yang menjadi core dari demokrasi.
Tapi tidak boleh lalu gitu ya dilaksanakan secara membabi buta.
Karena pokoknya menang enggak apa-apa.
Yang penting kita untuk menang apa?
Untuk menang apa?
Itu elektabilitas itu bisa dibeli ternyata.
Sehingga bandar main di situ, ada investor pilkada, investor pemilu kan.
Itu yang terjadi sekarang.
Itu yang nggak boleh.
Jadi bagaimana kita sekarang memutus mata rantai gitu.
Penghalalan semua cara itu dengan mengedepankan values tadi.
Demokrasi di Indonesia itu syarat dengan pembelajaran.
Values kita itu harus disertakan.
Supaya kita tidak tercerabut dari akar kita.
Kalau misalnya tadi kata Mbak Wiwi banyak sekali hal-hal yang kemudian kekurangan.
Apa yang perlu diperbaiki, Pak Indri?
Apakah prosedurnya lagi, peraturannya lagi, atau mekanisme lagi, atau apa?
Pertama yang mendasari itu adalah moral politik.
Menjadi dasar dari semuanya.
Mulai dari elit sampai kepada ya.
Yang di bawah itu kan belajar dari elitnya.
Ini persoalannya adalah pada seleksi yang dilakukan oleh partai politik.
Seberapa jauh partai politik sudah menjalankan fungsi-fungsi kaderisasi secara benar.
Kemudian melakukan pemberdayaan politik.
Bagi warganya yang benar, pendidikan politik dan lain-lain.
Tidak dilakukan, belum dilakukan.
Kalaupun ada ya on and off gitu loh. Ya.
Sehingga tidak terjadi proses transformasi itu.
Ada reformasi tapi transformasinya itu ke segala arah.
Ini sesuatu yang Anda bayangkan nggak ketika membisik ke Pak Habibie untuk membuat keputusan yang agak nekat?
Saya sama sekali saya tidak punya suudzon terhadap politisi waktu itu.
Saya tidak punya buruk sangka, yang ada baik sangka.
Itulah kalau orang-orang baik ada di pusat kekuasaan, dia lupa bahwa banyak orang jahat di politik.
Jadi saya diingatkan oleh kawan-kawan saya, terutama Ryaas Rasyid gitu.
Tapi kalau dibiarkan begitu kan kita melanjutkan yang lama.
Kita ingin melakukan perubahan-perubahan ini secara lebih mendasar, bermakna.
Coba otonomi daerah itu. Yang pertama kali Pak Harto itu membuat otonomi daerah tahun 84.
Baru diterapkan 21 tahun berikutnya.
Ya, tahun 91 itu otonomi daerah itu.
Jadi memerlukan.
Padahal hanya untuk ya memberikan semacam wewenang yang lebih luas.
Kuenya agak dibagi ke bawah lah.
Jadi secara teoritis sebetulnya ada keperluan untuk melakukan perubahan-perubahan mendasar pada tataran regulasi itu.
Yang kedua, bagaimana mengawal ini proses semua.
Sehingga tidak salah arah.
Nah, itu dia yang menjadi pertanyaan saya untuk Mbak Wiwi dan juga Pak Indria.
Bagaimana prosedur yang sudah baik kemudian disuntikan political moral atau moral politik yang baik, value yang baik.
Sehingga ini rely on antara peraturannya, mekanismenya dengan.
Boleh dijawab sekarang?

Ini tanggung jawab Mbak Wiwi sebagai peneliti politik, Pak Indria.
Yang kemudian menjadi pembisik Pak Habibie waktu itu, kemudian akhirnya kita terjadi sekarang.
Tadi Anda katakan bahwa prosedurnya oke, mekanismenya oke, peraturan semua lengkap, inovasinya bagus.
Tapi bahasanya Pak Indria, moral politiknya nggak ada, bahasa Mbak Wiwi, value-nya tidak ada. Ini.
Kita butuh role model.
Jadi kita butuh panutan.
Masyarakat kita ini memang suasana kebatinannya seperti itu.
Jadi dulu kala kita kan selalu punya apa istilahnya.
Tut Wuri Handayani gitu ya.
Jadi ada leading, motivating, inspiring kan gitu.
Jadi masyarakat itu tidak.
Hanya ketika mau merdeka itu dihembuskan atau didorong dorong spirit anunya, nasionalisme dan sebagainya.
Nah, saat ini menurut saya turun gununglah para elit, aktor.
Apakah tidak ada produk politisi atau pemimpin pejabat publik, produk reformasi, produk pilkada serentak?
Tidak ada yang bisa kasih.
Jumlahnya masih sedikit.
Butuh lagi lebih banyak.
Jadi jangan OTT OTT terus gitu loh.
Yang dibaca oleh masyarakat itu melalui media elektronik kan OTT.
Lagi-lagi korupsi di sana, korupsi di situ.
Nah, ini yang harus diputus mata rantai melalui teladan teladan yang positif.
Itu mudah diucapkan, agak susah dilaksanakan ya.
Contoh yang gampang saja.
Bahwa teladan yang positif itu adalah antara tutur kata dan tindakan para elit, aktor, pejabat dan sebagainya itu nyambung.
Jadi kalau tidak boleh menghalalkan semua cara.
Berarti ada pituduh yang benar gitu loh.
Teladan yang benar gitu.
Ini katakan gitu ya, seorang pejabat mau jadi petahana, mau ikut pilkada dan sebagainya.
Itu tahu aturan mainnya.
Jadi dia sudah tahu ini tidak boleh digunakan.
Fasilitasnya birokrasi daerah tidak boleh digunakan dan sebagainya.
Nah, itu salah satu contoh bahwa dia mengedepankan law enforcement.
Yang kurang di negara ini adalah penegakan hukum dan penegakan keadilan.
Dengan misalnya tadi kalau kata Mbak Wiwi harus ada contoh, yaitu bagian dari moral value dan value tadi moral politik.
Mungkin nggak misalnya, wah kita sudah kebablasan, banyak OTT, banyak kampanye bernuansa SARA misalnya di pilkada serentak.
Boleh nggak ada pejabat yang mengatakan ya sudah nih kayaknya banyak yang kacau nih.
Pilkada serentak, pemilu langsung, segala macam.
Bisa nggak prosedurnya kita modifikasi lagi, kita remodifikasi?
Kita kembali ke belakang.
Iya, ditata ulang.
Kita pilkada serentak.
Kita kembalikan ke DPR supaya kekacauannya tidak terlalu banyak.
Ya di gedung parlemen aja kacaunya gitu.
Money politiknya di gedung parlemen saja.
Tidak ke mana mana gitu.
Anda setuju dengan ide itu, Pak Idrus?
Saya kira tidak bisa kita berpikir hanya seperti pendulum.
Ya kan, dari dilepas kemudian ditarik lagi, lepas lagi.
Kita harus berpikir lebih mendasar.
Perubahan-perubahan itu paling tidak pada tataran instrumental.
Bagaimana aturan-aturan yang kita miliki itu.
Menurut saya aturan tentang kepartean, tentang partai politik itu sendiri juga perlu dibenahi.
Kalau misalnya soal role model memang penting untuk masyarakat yang patrimonial itu.
Tetapi ya yang ada saja mereka duduk bersama bagaimana kita masing-masing punya perhatian untuk memperbaiki negara ini.
Mereka duduk bersama memperbaiki, Rekonsiliasi ya.
Rekonsiliasi. Tapi
Kembali kembali ke sistem Orde Baru misalnya, kembali dipakai apa pemilihan kembali ke DPRD.
Itu agak anu lagi.
Menurut saya melakukan penelitian ke banyak daerah.
Dan menunjukkan bahwa sebetulnya persoalan terletak pada bagaimana pada tataran hulu itu.
Instrumental memperbaiki itu.
Kemudian behavior, tingkat laku, tingkah laku.
Dan yang terakhir penegakan hukum itu yang Mbak Wiwi katakan.
Jadi ini harus paralel.
Tapi seberapa jauh partai-partai mau.
Ya memang tidak bisa mengubah dari value yang authoritarian ya menuju value yang demokratik dalam sekejap.
Tahun rasanya sekejap.
Ada orang yang setuju dengan perubahan.
Tapi banyak juga yang resisten terhadap perubahan.
Mungkin nggak Pak Indria dan Mbak Wiwi ini terakhir sekali waktu kita 1,5 menit.
anda jawab ya tiga puluh tiga puluh second
Meskipun dari survei Indobarometer mayoritas masyarakat Indonesia masih percaya bahwa demokrasi sistem yang terbaik.
Tapi ada kekangenan kekangenan.
Kerinduan terhadap romantisme Orde Baru.
Bahkan ada partai-partai mengklaim dengan secara tegas kembali ke pemilu 2019 dengan membawa nafas kebaikan Orde Baru.
Anda lihat ide ide ini mungkin akan bisa diterima nggak? Pak Indria dulu sebelum.
Saya agak kritis terhadap temuan itu.
Jangan-jangan yang ditanyai anak-anak generasi Anda.
Zaman now. Iya, yang nggak ngerti bagaimana suasana politik masa lalu yang bawa buku dari luar negeri aja.
Ini buku Marx gitu kan.
Jadi menurut saya kita tidak bisa mengubah ini hanya pada tataran permukaan saja.
Itu yang tadi saya katakan.
Demokrasi itu proses panjang.
Demokrasi itu proses panjang, reguler gitu ya.
Yang prosesnya itu sedikit demi sedikit karena values.
Jadi menanamkan, menginstitusionalisasikan nilai-nilai.
Itu butuh waktu.
Tapi keterukuran itu ada.
Jadi semakin ke depan, semakin ke depan itu tambah.
Naik kelas, naik kelas kan gitu.
Melalui pilkada, melalui pemilu.
Itu bukan setback, tapi naik kelas.
Sehingga kalau ada sengketa pemilu atau pilkada yang banyak sebelumnya itu terkurangi.
kecenderungan menghalangkan semua calon
Cenderungan menghalalkan semua cara.
Dikurangi dan sebagainya.
Jangan malah apa ya, menggelayuti.
Jadi kalau kembali ke pemilihan DPRD segala macam itu menurut Anda itu juga kurang.
Menurut saya jangan berasumsi bahwa semua yang ada di Indonesia sudah tertata bagus.
Sehingga kita melompat sedemikian rupa.
Apa yang terjadi kita lupa.
Kita melompat sesuatu tapi kurang bermakna.
Pak Indria, terima kasih.
Kita selamat menikmati bagaimana proses demokrasi yang dulu Anda berdua ikut ciptakan.
Ikut apa namanya Kita masih mengawal.
Kita masih kawal terus.
Apakah masih sesuai semangat atau mungkin pada satu titik kita akan frustasi sama-sama.
Udah kita kembali ke zaman dulu kalau kata Pak Indria.
Siapa tahu kita ada di bawah kemudian atau ada di atas.
Sekarang kita kembali ke bawah.
Jangan sampai kita frustasi dan kembali ke masa lalu.
Kemudian tadi Anda takutkan akan terjadi lagi.
Terima kasih, Mbak.
Terima kasih Pak Henry atas perbincangan dan nostalgianya malam hari.
Demikian layar pemilu terpercaya malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pilkada dan pemilu bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.